Bapak nggak mau hidup sendirian kayak di penjara.
Debbie nggak lama lagi pulang sekolah.
Nanti kamu ketimbun longsor.
Sama kayak waktu kamu ketimbun reruntuhan puing ruko.
Kalau kamu pergi, itu artinya kamu ninggalin saya, Doi.
Dan itu artinya kamu jahat.
Serius, saya nggak mau ninggalin kamu.
Ini bapak sama anak angkat tiap hari baper terus.
Ada tidak rumah yang mau dijual?
Belum ada, Kum.
Makasih ya, Ceng.
Udah bantuin saya nyariin rumah.
Rumah buat wasain, Idoi.
Alhamdulillah kalau Wasain mau ikutan pindah sama saya, Kum.
Kurus baru tahu rasa kamu.
Gaun yang ini teh bagus ya.
Ini teh cocoknya buat pesta di gedung yang mewah, yang besar.
Kita cari yang sederhana aja ya.
Dede tuh cuma mau ngeliatin kok gaun yang Dede suka.
Yang ini aja, yang lebih sederhana.
Kan nikahnya kita di KUA.

Pak.
Bapak mau pindah Ciraos ya?
Di sana itu tidak bagus, Pak. Tidak usah pindah lah.
Udah bagus Bapak tinggal di sini.
Aman, tentram, damai, bersih.
Bagus buat kesehatan Bapak.
Justru Bapak mau pindah dari sini karena Bapak nggak mau hidup sendirian.
Bapak gak mau hidup tenang, hidup tentram?
Bapak mau hidup ceria, semarak, bergairah.
Tadi makan di rumah meni nikmat pisan, Kang Bos. Cihuy.
Mamang teh mau bicara sama kamu.
Ini penting, Bagja.
Cuy, kamu ke kebun duluan.
Kenapa desa ini dinamakan

Yang merekayasa longsor itu.
Supaya kita semua dipindahkan ke sini.
Tanyakan apa komputernya sudah bisa dipakai.
Apa pun alasannya, naik motor bertiga itu melanggar aturan.
Kan kalau dipanggil Pak Ustadz harus cepet.
Ayo bara-bara main bara-bara.
Kang, itu si Gloria kelihatannya aja bajunya bagus.
Padahal mah Kang Kasdun boleh belinya di loakan.
Yang benar kamu.
Iya, waktu itu kan belinya ketemu sama saya.
Kok bisa ketemu?
Kamu beliin Barbara baju, dia lawakan juga ya?
Ih, ya enggak lah.
Waalaikumsalam, Bu Guru.
Tunggu sebentar, Bu Yola.
Masih ada pasien di dalam.
Apa kamu gak bosan lihat hidup kamu?
Kamu punya segalanya tapi nggak pernah menikmatinya.
Saya menikmatinya, Pak.
Saya punya emas banyak.
Harta saya banyak, Pak.
Dan semua orang di Ciraos itu pada sirik sama saya.
Saya bisa beli barang yang orang lain tidak bisa beli.
Dan saya menikmati itu, Pak.
Kamu mestinya lebih bandel kayak Aceng.
Jalan, cari cewek, punya banyak istri.
Pak, bapak itu mertua saya.
Yang seperti itu.
Ngasih nasihat yang tidak-tidak.
Jangan ketahuan dong.
Bapak mah bikin pusing ah.
Udah Bapak nggak usah pindah ke Ciraos.
Nanti rusak lagi kalau ketemu Aceng.
Kamu iri sama bapak ya.
Kamu takut istri bapak lebih cantik.
Sementara kamu cuma dapat ikoh.
Pak, Iko itu anak bapak, istighfar, Pak.
Pokoknya Bapak mau pindah ke Ciraos.
Bapak mau hidup happy.
Umur Bapak nggak lama lagi.
Bapak nggak mau hidup sendirian kayak di penjara.
Debbie nggak lama lagi pulang sekolah.